KPK meminta agar pasal-pasal yang mengatur tentang tindak pidana korupsi dicabut dan direvisi dari Undang-Undang KUHP.
KPK menilai masuknya pasal-pasal tindak pidana khusus termasuk korupsi malah memperlemah pemberantasannya nanti.
Dalam konferensi persnya, KPK telah mengirimkan 5 surat mengenai keberatan tersebut kepada Presiden, Ketua Panja RKUHP DPR, dan Kemenkumham.
KPK juga memberikan rekomendasi atas kondisi tersebut, di antaranya pengaturan delik korupsi secara keseluruhan di undang-undang khusus seperti Undang-Undang Tipikor yang dinilai lebih efektif.
Dari kalau begini caranya kan, perang perang.
Sikap KPK menolak dimasukkannya tindak pidana khusus termasuk tindak pidana korupsi ke dalam RKUHP.
Dan meminta agar tindak pidana korupsi seluruhnya tetap diatur di dalam undang-undang.
Khusus di luar KUHP.
Pembahasan rancangan Undang-Undang Kitab Hukum Pidana RKUHP kembali dikebut agar bisa selesai sesuai dengan target, yakni bulan Agustus mendatang.
Panja RKUHP menggelar rapat dengan pemerintah untuk membahas sejumlah pasal yang masih diperdebatkan, di antaranya adalah pasal tentang tindak pidana korupsi.
Selain itu masih belum ada titik temu terkait pasal penghinaan presiden, perluasan pasal zina dan pencabulan yang di dalamnya menyangkut soal.
di awal rapat pimpinan rkuhp rkuhp dan rkuhp yang di dalamnya menyangkut soal lgbt
RKUHP sempat menyinggung surat KPK kepada Presiden Joko Widodo yang meminta agar pasal tentang tindak pidana korupsi dicabut dari RKUHP.
Menurut KPK, masuknya pasal tindak pidana khusus termasuk korupsi malah memperlemah pemberantasan korupsi.
Dalam penjelasannya, Kemenkumham menegaskan tidak ada niat pemerintah dan DPR untuk melemahkan KPK karena pasal yang dimasukkan dalam RKUHP hanya payung dari Undang-Undang Tipikor. Pada intinya pidana penjara yang ada di dalam KUHP ini, kalau pemerintah ini dapat dikenakan tanpa atau dengan pidana penjara. Jadi kalau tidak pidana yang sangat ringan, biasanya dengan pidana penjara, walaupun ada juga misalnya. Sementara penyebutan pasal RKUHP tidak akan mengurangi kewenangan KPK, senada dengan pemerintah.

Dikhawatirkan dan kalau kemudian delik material ini sudah disepakati soal pemidananya, nggak ada sama sekali yang berbeda di situ. Ketentuan peralihannya, mohon maaf, ketentuan peralihan 729. Pada saat undang-undang yang mulai berlaku, ketentuan bab tentang tindak pidana khusus dalam undang-undang tetap dilaksanakan berdasarkan kewenangan lembaga yang telah diatur dalam undang-undang masing-masing. Jadi sekali lagi tidak ada sedikit pun niatan dari pemerintah untuk melakukan pelemahan terhadap KPK termasuk DPR. Jadi ini hanya bicara soal lamanya pidana. Untuk mengetahui sejauh mana revisi KUHP ini, kita bergabung bersama koresponden Rifana Pratiwi di gedung DPR dan juga Edo Eka Rizky di Jakarta. Selamat malam Rifana, sejauh mana pasal-pasal yang dikhawatirkan oleh KPK dalam pembahasan dan menjadi perdebatan dalam revisi KUHP hingga saat ini? Ya, selamat malam Indra. Pembahasan rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana ini memang telah dikebut.

di awal rapat pimpinan rkuhp rkuhp dan rkuhp yang di dalamnya menanggung soal lgbt

di awal rapat pimpinan rkuhp rkuhp dan rkuhp yang di dalamnya menanggung soal lgbt
di awal rapat pimpinan rkuhp rkuhp dan rkuhp yang di dalamnya menanggung soal lgbt
di awal rapat pimpinan rkuhp rkuhp dan rkuhp yang di dalamnya menanggung soal lgbt

Sendiri akan terjadi semacam bias fungsi dan peran KPK dalam perannya di ranah pemberantasan korupsi di Indonesia. Lalu yang ketiga ini terkait dengan aturan-aturan baru yang diadopsi seperti korupsi di sektor swasta dan lain-lain pun beresiko tidak dapat ditangani KPK. Jadi ada kekhawatiran selama ini KPK bisa masuk ke dalam ranah-ranah hingga korupsi yang melibatkan pihak swasta ini tidak bisa selidiki oleh pihak KPK. Lalu poin yang kedua, Indra, ini terkait

di awal rapat pimpinan rkuhp rkuhp dan rkuhp yang di dalamnya menanggung soal lgbt

di awal rapat pimpinan rkuhp rkuhp dan rkuhp yang di dalamnya menanggung soal lgbt